Selanjutnya, pada hari ini juga saya sampaikan.
Terkait dengan ketidakhadiran dari saksi AH.
Kita tunggu sampai jam 6 lewat.
Beliau tidak hadir dan tidak memberikan.
Konfirmasi alasan mengenai tidak kehadirannya.
Sehingga kami tim penyidik.
Akan melakukan pemanggilan.
Kepada yang bersangkutan.
Pada hari Senin tanggal 24 Juli.
Kemudian terkait dengan penanganan CPO.
Akan kami sampaikan mengenai perkembangannya.
Bahwa sampai saat ini.
Tim penyidik Jampidsus sudah.
Memeriksa 17 saksi.
Terhadap tiga tersangka konsorsium yang sudah ditetapkan sebelumnya.
Kemudian telah melakukan serangkaian penggeledahan dan penyitaan.